Sama kamu ya? Hah? Bikin susah aja. Ayo saya dipukulin saya. Ternyata jinnya palsu.
Iya, kirain beneran.
Ari kamu teh siapa?
Masakan tante enak.
Dasar gembul.
Makanan mulu yang dipikirin.
Tukang makan ya.
Terus sekarang rencana mami apa?
Ini teh tanggung jawab kamu.
Kok jadi tanggung jawab saya?
Lalu apa rencanamu?
Kita laksanakan yang selanjutnya.
eh eh eh eh eh aduh aduh
Ih, gimana sih? Ah, kan jadi jatuh beneran sih teh. Aduh.
Istirahat dulu, Teh. Teteh ini berat. Keberatan dosa ya.
Eh, enak aja kamu tengah hina saya. Keberatan dosa, keberatan dosa.
Nggak mending dua-duanya deh.
Eh, jangan banyak komplain ya kamu teh.
Ah, Teh, saya harus komplain nih. Saya jadi curiga.
Apa benar rencana ini benar-benar berhasil nanti?
Kita lihat aja nanti. Sekarang juga baru dijalanin rencananya.
Kunaon sih? Kenapa itu perutnya? Kenapa, kenapa, kenapa?
Kembung, kebanyakan mangap sih kamu teh.
Udah sabar aja. Sebentar lagi juga jinnya dateng.
kalau jennya dateng kamu bisa berubah
Datang kita teh harus siap-siap ya, ingat.
Siap-siap apa ya?
Ya siap-siap buat kita serang jinnya.
Kumaha sih, itu kan planningnya.
Pokoknya kamu semangat ya.
Iya benar, itu teh ketawanya kan?
Kagak salah nih.
Iya. Kalau nggak salah berarti bener, Win.
Kayaknya udah gak pantas kamu ngomong Betawi.
Oh, itu baru jin asli teh.
Itu jinnya kan, Win?
Ini sekarang bagian kamu.
Kenapa dia jadi lari?
Suaranya kayak bukan kayak jin ya? Itu suara orang, bukan suara jin, anak-anak. Serang aja.
Serang, serang jinnya, serang. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Gigit dam, ya dam, gigit dam, makan dam, anggap aja itu lontong dam.
Anggap aja itu lemper. Iya, Dam. Terus, Dam. Kabur, kabur. Hah? Itu. Hah? Jangan kabur. Itu.
Ke rumah Bu Sita. Kita kejar yuk. Ayo. Ayo. Ayo kejar.
Sini. Pakai nanya di mana Jina? Itu udah kabur, dari mana sih kamu teh? Oh, yuk kita kejar. Telat.
Ayo buru. Ayo kejar deh. Ayo, ayo, ayo kita cari yuk. Yuk, kayaknya tadi jinnya ke arah sini nih. Ayo, siapa?
Tahu dia ngumpet nih kali di rumah ini nih. Ayo gawat, ayo. Ayo. Tanya sigana nyumput ya di dia.
Bu Endang, Bu Endang. Nya, kita dobraknya. Harusnya Bu Endang, Bu Endang nih yang ngedobrak. Bu Endang kan gede, ayo. Dobrak, dobrak. Tenang, tenang, eh. Tenang, saya.
Eh, kita teh udah gak takut sama kamu ya.
Ternyata jinnya palsu.
Saya disuruh Babe Denny suruh.
Ya, terus gimana ceritanya?
Eh, denger ya. Lu itu cuma nakut-nakutin dia doang.
Lu jadi jin tomang, gue jadi pahlawan ya.
Biar demen gue itu jatuh cinta sama gue.
Yang penting ada ininya, Bang.
Ah, itu beres sip lah.
Ker, lu denger ya.
Si Ucok itu sekarang udah jadi pengkhianat.
Dia itu malah demenin pacar gue.
Kurang ajar tuh anak.
Udah lu ajar dia deh.
Siap, Juragan, sampean tak usah khawatir ta.
Pasti akan saya bereskan.
Seneng aku cara kerja kamu.
Kurang ajar banget sih.
Cuma gara-gara ngejar Bu Ranti aja.
Sampai bikin pusing kita semua.
Udah ajar aja.
Lagian perempuan di sini kan banyak.
Kenapa cuman
Bu Ranti doang yang dikejar-kejar.
Ada Bu Endang, ada saya juga.
Si Ima gatel.
Ogah saya mah.
Digaruk gerak ku saya.
Iya. Aduh.
Ngarep dia tuh.
Sekarang mana tuh?
Ada apa sih rame-rame di rumah saya?
Itu Bu Sinta.
Bu Sinta ujuk-ujuk datang.
Bu Sinta nggak ditangkap sama si iya? Ya, siapa yang
Ditangkep. Orang saya.
Oh, nonton konser dia. Diculik. Iya. Berarti sepakat ya, kita usir aja si Babe sama si
Akhirnya nih, yeay. Tuh, rumah kita.
Mulai malam ini kita bisa tidur tenang lagi, tidur nyenyak lagi. Pokoknya udah nggak ada lagi.
Benar. Lagian juga Mami mah sekarang udah gak takut lah sama jin tomang-jin tomangan kecil. Nah.
Gimana kalau sekarang kita masuk ke dalam terus.
Mandi, abis itu makan malam. Mami udah bikinin menu yang istimewa dan spesial buat kalian.
Bosen tahu. Telur ceplok teh menu yang istimewa, sehat, tahu nggak? Telur teh kan mahal.